Mendekati hari kemerdekaan, seorang desainer asal Surabaya
Menggelar pagelaran kebaya di Tugu Pahlawan.
Dengan dominasi warna merah dan putih.
Fashion show ini diharapkan dapat mengunggah semangat nasionalisme warga Surabaya.
Bertempat di depan patung Proklamator Republik Indonesia.
Kompleks Tugu Pahlawan Surabaya.
Senin siang, desainer asal Surabaya Dian Nugra.
Memamerkan koleksi rancangan kebaya terbarunya.
Kebaya rancangannya kali ini merupakan seri.
Dari gerakan kampanye Cinta Indonesia yang getol ia galakkan sejak awal tahun lalu.
Sebanyak empat rancangan busana kebaya modern yang dipertontonkan kali ini.
Semua bercorak dui warna merah dan putih.
Selain warna, desain kebaya juga simbolisasi Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dian menyesuaikan ukuran panjang pada masing-masing ekor kebaya rancangannya.
Dengan tanggal keramat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pada ekor gaun yang pertama sepanjang 1,7 meter.
Kedua 0,8 meter, ketiga 1,9 meter, dan terakhir 4,5 meter.
Sehingga semuanya bermakna tanggal Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
17 Agustus 19.
So nice.
Dresses.
Nice colors, wow, yeah.
Fantastic. Is that represented Indonesia? Excuse me? Is that represented Indonesia? This is
ini adalah bagian indonesia ya
Dian Nugra berharap melalui kampanye Cinta Indonesia lewat karya rancangan busana kebayanya ini.
Generasi muda tidak melupakan sejarah perjalanan bangsa.
Saya mendesain baju memperingati 17 Agustus 1945 karena Indonesia berusia 7 tahun.
Jadi saya ingin mengadakan photoshoot.
Jadi mengkampanyekan juga, mengingatkan juga orang-orang tentang cinta Indonesia.
Usai mengenalkan hasil rancangannya dalam pagelaran busana.
Para model diajak membagikan bunga mawar kepada pengendara yang melintas di depan Tugu Pahlawan.
Sebagai bentuk penghormatan atas jasa para pahlawan.